KPK kembali memeriksa tersangka kasus dugaan suap dan korupsi proyek di Papua, Lukas Enembe.
Dalam pemeriksaan ini, Lukas diberi sejumlah pertanyaan terkait kedekatannya dengan pemilik PT Melonesia Mulia, Pitin Enumbi.
Ini disampaikan kuasa hukum Lukas NMB Petrus Bala Pationa sesaat setelah mendampingi kliennya di ruang pemeriksaan penyidik.
Petrus Bala Pattyona mengatakan Enembe menyangkal menerima uang dari pemilik PT Melonesia Mulia, Pitin Inimbi.
Menurutnya, kedekatan antara Enembe dan Pitin Enumbi telah terjalin sejak Enembe menjabat sebagai Wakil Bupati Puncak Jaya.
100 miliar gimana Pak tanggapannya? Atas aset Pak.
Pak, Bapak sekarang jadi tersangka TPPU gimana Pak, pencucian uang?
Sehat, Pak.
Awas tangan kejepit.